Nama kecilnya Siti Nurbaya.
Ya, itulah nama kecil pelukis Nunung WS yang lahir di Lawang, Jawa Timur tahun 1948 silam.
Pada umur 75 tahun, Nunung masih aktif berkarya.
Ratusan lukisan abstraknya pernah dipamerkan di Jepang, Malaysia, Belanda, dan Belgia.
Kini, Nunung WS mendapat kesempatan untuk memamerkan karyanya di Galeri Nasional bertajuk The Spirit Within atau Jiwa Dalam Manunggal.
Kerja keras, itu aja.
Karena di dalam pelukis perempuan ini pasti ada apa ya, halangan sedikit-sedikit begitu. Untuk itu Kartika bilang, "Nong, kita harus ngedan." Nah, seperti itu. Dan yakin itu. Karena kalau tidak dilandasi dengan keyakinan hanya bisa.
Semangat, konsistensi, dan terus mencari inspirasi adalah kunci produktivitas Nunung.
Pelukis perempuan tersebut bahkan pernah diundang menjadi dosen tamu di kampus Akademi Minerva Groningen, Belanda tahun 1993 lalu.
Pada pameran di Galeri Nasional kali ini,
Nunung memamerkan karya-karya abstrak terbaru dengan gaya bidang bertumpuk, nuansa transparan dengan keseimbangan garis, coretan tipis, serta titik.
Nunung WS memamerkan lukisan abstraknya ke publik secara gratis di Gedung A Galeri Nasional Jakarta 3 minggu ke depan.
Pengunjung yang berminat menghadiri pameran tersebut dapat melakukan pendaftaran secara daring di website Kemdikbud.
Selain pameran lukisan, dialog dan tur kurasional seni menjadi salah satu acara menarik.
Yang bisa dinikmati pengunjung dari pukul 9 hingga 19 setiap hari.